Kenapa kamu selalu menggangguku?
Aku akan selalu mengganggu.
Rai Kentring Manik.
Ada apa, Rai?
Mengajakku ke sini?
Ada hal yang ingin aku bicarakan.
Padamu Raka Amuk Marugul.
Raka cukup memberikan racun ini.
Racun ini sangat mematikan.
Pendekar sehebat apa pun.
Tidak akan bisa bertahan.
Tidak lebih dari setengah hari.
Yang Raka perlu
Pikirkan bagaimana cara menyisipkan racun ini terhadap makanan dan minuman Syekh Nurjati.
Apa yang sedang dilakukan Paman Amuk Marugul dan Ibunda Ratu Ketering Manik?
Sepertinya mereka sedang membicarakan sebuah rahasia.
Aku harus menyelidikinya.
Sepertinya ada yang menguping pembicaraan kita.
Paman Amuk Marugul memergokiku.
Untung saja aku masih sempat mengenakan penutup wajahku.
Dasar kamu tidak mempunyai telinga.
Jurus apa ini? Gerakannya aneh.
Tapi dia belum tahu siapa aku.
Dia belum tahu kehebatan jurusku.
Bagaimana rasanya terkena jurus bajing kiringku?
Kenapa kamu mengenal jurus itu?
Nimas Rara Santang.
Nimas Rara Santang.
Apa yang kamu lakukan di sini?
Maaf, Ibunda Ratu Ketering Manik.
Seharusnya aku yang bertanya.
Apa yang Ibunda lakukan di sini di malam hari?
Apa yang kamu lakukan?
Atau aku akan laporkan ini kepada Ayahanda Prabu.
Aku hanya ingin mencari bukti.
Dan membuktikan bahwa guruku tidak bersalah.
Guruku tidak menyerang Rai Surawisesa.
Dan aku mempunyai buktinya, Ibunda.
Paman Soma telah memeriksa luka Rai Surawisesa.
Dan jurus yang mengenai Rai bukanlah jurus guruku Syekh Nurjati.
Yang barusan saja paman katakan namanya kepadaku.
dan mencari bukti
Thank you.
Maaf.
Aku terpaksa mengatakan hal ini kepada Ayahanda Prabu.
Apa artinya semua ini?
Raka lah yang telah mencelakai keponakanku tercinta, Rai.
Raka benar-benar keterlaluan.
Apakah Raka ingin mempermalukan aku di hadapan Kanda Prabu?
Tidak seperti itu, Ray. Tidak seperti itu.
Aku menggunakan jurus bajing kiring.
Karena tidak ada satu orang pun yang tahu, Rai.
Dan jurus itu sangat langka, Rai.
Tapi sekarang Rara Santang sudah mengetahuinya.
Itu semua gara-gara mulutmu yang tidak bisa kau tahan.
Bukan seperti itu, Rai.
Sebentar lagi Kanda Prabu akan mengetahuinya.
Mereka akan menuduhku bagian dari kebohongan ini.
Kita harus secepatnya membungkam mulut Rara Santang, Rai.
Jangan sampai dia melapor kepada Rai Prabu Siliwangi.
Dan ingat, Rai.
Jangan sampai terlambat.
Gusti Prabu melarang siapa saja untuk masuk ke ruang semedi malam ini.
Ada hal yang sangat penting yang harus aku bicarakan kepada Henda Prabu.
Nimas, hamba hanya menjalankan perintah.
Saat ini Ayahanda Prabu sedang semedi.
Dan aku tidak mungkin mengganggunya.
aku akan mencari dia
Paman.
Untung Kanda Prabu tidak bisa ditemui malam ini.
Jadi kita punya kesempatan untuk menyingkirkan Nimas Rarasanta.
Besok pagi, aku akan memberikan racun ini ke minuman.
ayo pindah ke rumah
Thank you.
Airnya jernih sekali.
Sepertinya aku ingin membersihkan diri aku di sini.
Bisa tinggalkan aku sebentar?
Aku ingin membersihkan diriku di sini.
Ada apa, Nyi? Oh, tidak, tidak, Raden. Baiklah, aku akan pergi dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Kenapa airnya menjadi beku?
Akhirnya kita ketemu lagi, Kian Santang.
Mahesa, kenapa kamu selalu menggangguku?
Aku akan selalu mengganggu sebelum dendamku.
Balaskan.
sebelum dendam ku terbalaskan
Sekarang, terimalah kematianmu, Kian Santang.